Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu resmi menyatakan Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari melanggar kode etik.
Pelanggaran ini terkait pernyataan Ketua KPU soal sistem proporsional tertutup yang akan digunakan saat pemilu 2024 mendatang.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP memberikan sanksi peringatan kepada Hasyim Asy'ari.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu Heri Lugito meminta KPU untuk melaksanakan putusan ini paling lama 7 hari usai dibacakan hari ini.
Selain itu, Heri juga meminta agar Bawaslu mengawasi putusan tersebut.
DKPP menilai jawaban yang diberikan Ketua KPU Hasyim Asy'ari tidak meyakinkan.
Hasyim juga terbukti melanggar prinsip adil, akuntabel, mandiri, dan profesional.
Dalam pertimbangannya, DKPP menyebut Hashim seharusnya tidak menyatakan sistem proporsional.
Tertutup akan diterapkan pada pemilu 2024 karena sampai saat ini sistem itu masih dalam proses sidang pemeriksaan di Mahkamah Konstitusi.
Menjatuhkan sanksi peringatan kepada Teradu Hasyim Asy'ari selaku Ketua merangkap anggota Komisi Pemilihan Umum terhitung sejak putusan ini dibacakan.
Tiga, memerintahkan Komisi Pemilihan Umum.
Untuk melaksanakan putusan ini paling lama 7 hari sejak putusan ini dibacakan.
4. Memerintahkan Badan Pengawas Pemilihan Umum untuk mengawasi pelaksanaan putusan ini.